PDI Perjuangan membuka diri untuk menjalin kerjasama dengan Partai Demokrat di Pilpres 2024.
Mengawali rencana kerjasama politik ini, Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto dan Sekjen Demokrat Teuku Riefki Arsyah.
Mematangkan pertemuan Puan dan AHY.
Tawaran kerjasama politik PDI Perjuangan kepada Demokrat mencuat di tengah penentuan cawapres Anies yang tak kunjung diputuskan.
Apakah PDI Perjuangan tengah menggoda Demokrat?
Sore ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang bergabung melalui sambungan virtual.
Ada Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto. Selamat sore, Mas Hasto.
Selamat sore, Ivana, apa kabar?
Baik, ada Wasekjen Partai Demokrat Jansen Sitindaon. Selamat sore, Bang Jansen.
Selamat sore Rifana, shalom untuk seluruh penonton CNN.
Dan Direktur Eksekutif Indikator Politik Burhanuddin Muhtadi. Selamat sore, Mas Burhan.
Oke, saya mau ke Mas Hasto dulu.
Karena ini ajakannya dari PDI Perjuangan.
Mas Hasto, apakah PDI Perjuangan memang betul menawarkan kerjasama politik kepada Demokrat di Pilpres 2024?
Untuk mendukung Ganjar sebagai upaya menggoyang koalisinya Anies Baswedan, Mas Hasto?
Ya, kalau kita lihat tadi tayangan Mbak Puan menyebut Mas AHY di tengah-tengah rapat kerja nasional.
Nyebutnya aja dengan nada.
Nada khusus tadi.
Sehingga apa yang disampaikan Mbak Puan itu bukan satu hal yang main-main.
Maka kemudian saya juga menindaklanjuti.
Yang penting adalah kedua partai membangun pintu-pintu komunikasi.
Jadi ruang dialog itu dibuka.
Dan saya sudah bertemu dengan Sekjen Partai Demokrat, Mas Teguh Rifki, sambil makan ayam berkah.
Sehingga pertemuan itu juga diharapkan membawa berkah.
Kemudian apalagi tadi dari Partai Nasdem mengatakan mau menjegal.
Nggak ada niatan jegal menjegal.
PDI Perjuangan ini menyatukan bukan memecah.
Sehingga apa yang disampaikan Mbak Puan sebagai ketua DPP bidang politik.
Apalagi sebagai ketua DPR dalam membangun ruang komunikasi, ruang dialog.
Termasuk menyebut nama Mas AHY itu tidak main-main dan bukan gimmick politik.
Jadi itu bukan gimmick politik.
Tapi sebelumnya Mas Hasto kan selalu mengatakan.
Bahwa dua partai yang tidak mungkin diajak kerjasama politik.
Dengan PDI Perjuangan itu Demokrat dan PKS.
Lalu kenapa sekarang tiba-tiba berubah menawari Demokrat kerjasama politik, Mas Hasto?
Ya, kerjasama kan ada beberapa tahap.
Tahap pertama adalah kita membuka ruang komunikasi.
Ruang dialog itu dibuka.
Setelah hal tersebut baru kita berbicara.
Mengingat pemilu legislatif dan pemilu presiden berjalan serentak itu pun.
Bahwa Partai Nasdem, PKS, dan Demokrat itu sudah menjalin suatu kerjasama.
Nah, kalau kita lihat lingkungan eksternal kita kan juga kecenderungan.
Di tengah pertarungan geopolitik global ini.
Setiap negara mengedepankan apa yang disebut sebagai persatuan nasional.
Agar kita bisa melakukan suatu loncatan kemajuan.
Dengan cara apa?
Membangun persatuan dan kesatuan bangsa.
Kesadaran itulah yang muncul pada saat Rakernas.
Kita ingat Rakernas dimulai pada tanggal 6 Juni.
Bertepatan dengan hari lahir Bung Karno.
Yang juga membawa suatu ide ide persatuan nasional.
Diakhiri pada tanggal 8 Juni.
Di mana pidato penutupan Ibu Mega juga mengambil spirit dari kepemimpinan almarhum Pak Taufik Kemas.
Yang dikenal sangat mengedepankan dialog.
Membantu, menolong orang.
Dan kemudian juga mencari titik-titik temu dari berbagai perbedaan.
Dan kemudian almarhum Pak Taufik Kemas menjadi ketua MPR juga pada masa.
Sehingga tidak ada yang mustahil dalam politik.
Di dalam membangun niat yang baik untuk kepentingan bangsa dan negara.
Oke, mencari titik temu dengan rendah hati PDI Perjuangan menawari Demokrat untuk bergabung.
Ini berarti serius ya, Mas?
Oke, itu saya minta penegasannya nih.
Saya minta penegasannya karena sampai dengan rendah hati loh Mas Hasto menawarkan kerjasama politik itu.
Ini jarang-jarang ini dikeluarkan oleh PDI Perjuangan, Mas Hasto.
Ya, artinya kita lihat di lingkungan eksternal tadi saya katakan.
Iran Arab Saudi bertemu untuk kepentingan stabilitas kawasan global.
Kita bertemu untuk membangun loncatan kemajuan dengan memanfaatkan bonus demografi.
Tetapi ini kan yang penting kan komunikasi terlebih dahulu.
Arah kerjasama nanti akan dilakukan setelah pertemuan yang kami rancang antara Mbak Puan dan Mas AHY.
Pak Alex, paling tidak berbagai sekat-sekat yang semula menghambat dengan posisi Mbak Puan selaku Ketua DPR.
Ini sudah mencair dan dibuka suatu dialog dialog yang menurut kami sangat penting dan kondusif bagi kepentingan masa depan.
Oke, saya mau ke Bang Jansen.
Bang Jansen, apakah kemudian Demokrat tertarik dengan tawaran kerjasama dari PDI Perjuangan?
Mungkin tidak sekarang ya, tapi nanti mungkin di putaran kedua atau mungkin bisa juga sekarang.
Atau Demokrat menganggap ini ya nggak serius, hanya gimmick politik saja?
Tertarik nggak Demokrat?
Jadi begini, pertemuan Mbak Puan dengan Mas Ahaye ini jangan dimaknai melulu begitu ya Nana.
Hanya soal pilpres saja.
Jadi jauh lebih besar dari itu.
Jadi komunikasinya Mbak Puan dan Mas Ahy ini aja kan sudah sangat bagus nih.
Mereka bersilaturahmi sudah sangat bagus.
Mau dari sudut mana pun dilihat konstruksi sosial, agama, hubungan kemanusiaan, ya.
Komunikasi Mbak Puan Mas Ahaye ini sangat bagus.
Apalagi dalam persepsi publik Indonesia beberapa puluh tahun terakhir ini kan.
Hubungan Partai Demokrat dengan PDIP ini kan dalam tanda kutip itu dianggap agak dingin, beku dan lain-lain begitulah.
Jadi walaupun dalam sejarah politik Indonesia pasca reformasi inilah dua partai yang sesungguhnya paling sukses.
Jadi dua partai ini sama-sama pernah melahirkan presiden.
Dua partai ini sama-sama pernah menang pemilu.
Dan kalau dua partai ini di luar pemerintahan, dua-duanya sama-sama konsisten.
Jadi dua-dua partai ini sesungguhnya sudah saling mengerti posisinya masing-masing.
Jadi kalau tadi kemudian ada kalimat dari teman-teman Nasdem begitu, penting juga saya luruskan itu.
Ini menjegal koalisi perubahan, tidak.
Dalam kesepakatan koalisi kita itu imperatif terang dan tegas ditulis begitu, tidak melarang itu.
Partai-partai ini untuk berkomunikasi dengan partai mana pun. Tiap partai kan punya kedaulatan.
Dan sampai per hari ini, sebagaimana juga disampaikan oleh Mas Hasto di banyak kesempatan.
Teman-teman PDI ini mengerti kok posisi Partai Demokrat sampai per hari ini masih ada di koalisi perubahan.
Dan kita mengusung Mas Anies Baswedan. Jadi ini penting diluruskan.
Jadi ini bagian dari kedaulatan partai.
Jadi saya pribadi begitu ya, selaku seorang loyalis SBY 15 tahun terakhir ini ikut di Partai Demokrat, senang dengan pertemuan ini.
Ya kalau tembok Berlin aja bisa runtuh.
Masa tembok Berlin versi Indonesia ini nggak bisa runtuh?
Jadi diakui ya, hubungan PDI Perjuangan dengan Demokrat ini dingin selama beberapa tahun.
Dan sekarang mulai mencair begitu Bang Jansen. Anda mau mengatakan begitu?
Soal mencairnya es ini sampai mana nantilah kita lihat. Kan kita. Ini
Pencairan esnya, proses pencairan esnya dengan Mas Hasto, dengan Bang Rifki bertemu di Ayam Berkah ini cair ini.
Itulah ku bilang tadi pasca Mas Hasto dan Bang Tengku Rifki bertemu.
Ternyata proses pencairannya diiakan. Mbak Puan.
Mbak Puan dan Mas Ahaye akan bertemu. Soal kapan waktunya kita lihat.
Begitu syukur-syukur proses pencairannya ini lebih jauh lagi.
Dua orang ideolog kami begitu, Ibu Mega di PDIP dan Pak SB di Demokrat, syukur-syukur bisa bertemu begitu.
Kan bagus ini, itu makanya kami Partai Demokrat tidak ingin berandai-andai.
Orang bertemu aja belum kok.
Tetapi minimal kebekuan itu pelan-pelan kelihatannya mulai mencair.
Jadi kita dorong dulu ini.
Komunikasi, ya silaturahmi kita dorong dulu.
Soal kerjasama nantilah ya.
Yang pasti ingin juga kami tegaskan di hadapan penonton CNN di seluruh Indonesia ini.
Sampai per saat ini Partai Demokrat masih di koalisi perubahan.
Koalisi perubahan ini owner pendirinya salah satunya adalah Partai Demokrat.
Itu penting juga untuk diterangkan, Nana.
Masa nggak kita dorong sih silaturahmi begitu?
Bang Jansen.
oke meskipun komunikasi sudah mulai
Meskipun komunikasi sudah mulai cair, tapi bukan berarti harus berkoalisi ataupun bekerja sama politik.
Begitu ya, karena Demokrat tetap iman politiknya belum bergeser.
Dengan Anies, dengan koalisi perubahan ini, Bang Jansen?
Ya sampai per saat ini begitu ya, Partai Demokrat masih di koalisi perubahan.
Yang ingin kita dorong ini.
Ini berarti ke depan bisa berubah dong, Bang Jansen.
Kalau ke depan ini kan masih 5 bulan ke depan nih. Saya.
Bisa berandai-andai juga, Nana.
Itu. Ini udah kelihatan.
Menebak masa depan begitu.
Tapi yang pasti begini ya.
Mas AHY begitu dalam banyak kesempatan ketua umum kami itu menyampaikan.
Kami tidak akan pernah menyerah untuk kemudian membawa koalisi perubahan ini berlayar.
Kecuali kemudian koalisi ini menyerah sendiri dan sampai sekarang belum ada tanda tanda untuk menyerah.
Saya mau ke Mas Hasto dulu.
Berarti memang diakui ya Mas Hasto bahwa ada hubungan yang cukup dingin antara PDI Perjuangan dengan Demokrat selama beberapa tahun ini.
Dan proses pertemuan antara Anda dengan Sekjen Demokrat dan kemudian nanti berlanjut Puan dengan AHY.
Itu adalah proses pencairan komunikasi politik untuk kontestasi ke depan begitu Mas Hasto ya?
Ya, Bung Jansen tadi sudah sangat jelas.
Dan pernyataan Bu Jansen itu terasa menyedapkan.
Yang semakin memperkuat ya spirit dari pertemuan kami dengan Mas Rifki di Ayam Berkah.
Sehingga kami meyakini, kami makan di Ayam Perkah juga bukan sekedar cari tempat nongkrong.
Namanya saja kami cari yang simbolik, ayam berkah.
Apa nih? Bagi bangsa dan negara.
Tetapi sekali lagi arah dari kerjasama politik tentunya akan didahului terlebih dahulu dengan pertemuan antara Mbak Puan dan Mas AHY.
Karena Mbak Puan lah yang selama ini mendapatkan tugas dari ketua umum di dalam melakukan lobby lobby politik.
Tugas saya sebagai sekjen menyiapkan segala sesuatunya secara teknis dan substansinya.
Saya mau ke Mas Burhan.
Mas Burhan, bagaimana kemudian Anda melihat manuver PDI Perjuangan yang tiba-tiba mau membuka komunikasi politik dengan Demokrat yang selama ini tersumbat sebetulnya?
Di tengah situasi koalisi perubahan sedang ruwet ini soal cawapres.
Apakah ini bukan upaya menggoda ya, Mas?
Begini, ya sah sah saja kalau ada pihak yang mengatakan itu bagian dari tebar pesona ya.
Tetapi buat saya ada perubahan strategi yang positif dari PD Perjuangan, terutama pasca Rakernas, untuk lebih inklusif.
Karena bagaimanapun pilpres ini melibatkan audiens yang lebih luas.
Bukan semata mata mereka yang memiliki KTA PDI Perjuangan.
Ini istilahnya Pak Jokowi ya ketika memberikan semacam wejangan di acara Rakernas.
Jadi kalau ingin menang, mau tidak mau PDI Perjuangan harus reach out ke konstituen partai yang lain.
Dan harus tampil lebih inklusif, lebih terbuka sehingga tidak terkesan oleh sebagian pihak dianggap sebagai sombong ya.
Jadi menurut saya ini sesuatu yang bagus.
Apalagi disampaikan oleh Mbak Puan yang notabene adalah putri almarhum Taufik Kemas.
Jadi Pak Taufik Kemas ini kan figur di PDI Perjuangan yang bisa menampilkan diri sebagai icebreaker pada masa Pak SBY menjadi presiden.
Dan ketika PDI Perjuangan menjadi oposisi dua periode.
Jadi itu, tetapi bukan berarti hanya dari sisi PD Perjuangan saja yang mengambil untung ya.
Dari pertemuan Mbak Puan dengan Mas Ahaye nanti.
Ini semacam simbiosis mutualisme menurut saya.
Jadi di satu sisi PD Perjuangan image-nya akan lebih inklusif.
Dan akan memberikan semacam investasi buat putaran kedua.
Jadi kalaupun toh misalnya.
Mas Ahaye tidak berkoalisi dengan PDI Perjuangan di putaran pertama.
Di periode kedua itu sinyalnya sudah ditangkap oleh konstituen Partai Demokrat dan partai lain.
Nah, tetapi bukan hanya dari situ saja.
Demokrat juga menurut saya mengambil keuntungan.
Pun bargaining posisinya naik.
Di saat Mas Anies masih belum menentukan siapa cawapresnya.
Dan jangan lupa acara belum digelar pertemuan antara Mas AHY dengan Mbak Puan.
Udah didiskusikan berkali-kali sama Rifana kan di CNN.
Jadi itu menaikkan popularitas Mas AHY.
Bagaimanapun ada kasus di ma.
Terkait dengan PK Muldoko.
Jadi dengan ajakan pertemuan Mbak Puan dan PDI Perjuangan.
Itu secara tidak langsung.
Pdi Perjuangan memberi semacam legitimasi.
Bahwa kepemimpinan yang sah di Partai Demokrat adalah AHY.
Jadi menurut saya ini simbiosis mutualisme yang menguntungkan kedua belah pihak.
Dan menguntungkan publik.
Ini yang paling penting ya.
Jadi publik mendapatkan suguhan pertunjukan bahwa elit.
Meskipun berbeda aspirasi politik.
Mereka masih bisa makan ayam di restoran. Berkah, bisa duduk bersama, bisa makan bersama, mendapatkan keuntungan bersama begitu ya. Oke, ini sama-sama win-win solution ini, saling memanfaatkan. Tapi ada yang rugi juga, Rifana. Ya, nanti Mas Hasto kita bahasnya nanti dulu, kita harus jeda terlebih dahulu. Analisis.
bisa duduk bersama bisa makan bersama mendapatkan keuntungan bersama
Jalin komunikasi dengan banyak pihak untuk mengantisipasi ini kalau misalnya nanti bertemu dengan Prabowo Subianto di putaran kedua. Ini memang.
nanti mas hastaf kita bahasnya nanti dulu
Mengikuti tahapan-tahapan. Mengapa kemudian setelah Pak Ganjar diumumkan pada tanggal 21 April, kemudian kami lebih memilih ke dalam, karena tahapannya adalah pencalonan.
Anggota legislatif, jumlahnya mencapai 32 ribu. Sehingga itu kemudian ada orang yang tidak sabar lalu mengatakan PDI Perjuangan eksklusif. Padahal sejak awal kami
Punya spirit gotong royong dan itu terbukti sejak pemerintahan pertama Presiden Jokowi, kedua kami menunjukkan suatu ruang.
jangan kemana mana tetap bersama kami di cnn indonesia newsroom
Tiba-tiba turun menerus, partainya juga turun, turun, maka ada ruang untuk dialog di dalam mencari formulasi yang baru.

Kemudian partai-partai koalisi pendukungnya juga kena imbasnya, menurun juga tren elektoralnya, makanya ada pintu komunikasi yang dibuka. Betul seperti itu, Bang Jansen? Kalau terkait koalisi perubahan ya, sebagaimana disampaikan secara resmi oleh Ketua Bapilu kami Andi Arief ke publik begitu, posisi Demokrat hari ini tetap meminta kepada Mas Anies Baswedan untuk segera mengumumkan.
Calon wakil presidennya. Yang kita evaluasi di situ kan soal strategi last minute-nya. Ada partai di internal koalisi kami, mereka beranggapan last minute aja cawapresnya.
Diumumkan. Kita Partai Demokrat melihat, oh nggak bisa, ini kan posisi capres kita ini di banyak survei itu kan sekarang di posisi nomor 3 begitu. Ini partai yang minta last minute apa nih, Nasdem ya? Itu makanya kita kemudian butuh jalan ilmiah untuk memenangkan kandidasi ini. Itu makanya sering kami katakan, jangan pernah disamakan Pilkada DKI itu dengan Pilpres. Itu karena Partai Demokrat ini kami ini apa selalu apa terbuka begitu dia. Jadi kalau Pilpres ya pidato kita hari ini di
Jakarta, mungkin baru seminggu lagi kata-kata dan kalimat itu sampai di kampung saya di Sidikalang. Oke. Jadi untuk mengubah situasi itu nggak bisa 1-2 hari. Ya. Beda dengan pilkada begitu. Kalau pilkada kan kecil. Oke. Kita omongkan hari ini misalnya di tempat ini, dalam hitungan jam tuh ya, getok ular dia bisa sampai itu di kecamatan yang lain begitulah dia. Itu makanya jangan dimaknai.
Rifana begitu, kalimat evaluasi dari Partai Demokrat itu, wah ini koalisi perubahan ini akan rubuh begitu. Tidak, tidak. Jadi itu adalah bentuk sayang kami ke koalisi.
Koalisi yang kami bentuk. Oke, tapi saya ingin tanya, siapa tadi partai koalisi Anda yang mendesak di last minute? Itu maksudnya mengarah ke siapa? Ke Nasdem? Tidak perlu menunjuk partai. Jadi di internal ya macam-macam. Rasanya di koalisi yang lain pun kan macam-macam tuh mazhabnya. Kalau mazhab kami ini kebetulan untuk menang itu harus pakai jalan ilmiah. Nggak bisa kemudian kita berharap kandidat lawan kita misalnya satu atau dua orang di luar sana itu kalau istilah tenis itu melakukan unforced error.
Kesalahan, poinnya dapat kita. Itu harus kita jauhkan itu dalam strategi pemenangan. Itu makanya strategi kami.
Partai Demokrat adalah strategi jalan ilmiah. Menurut kami, lebih cepat kemudian calon wakil presiden di koalisi perubahan diumumkan itu lebih baik. Itu makanya keluar istilah time is money. Jangan kemudian kita sudah tidak punya modal, tidak
Punya uang, kan kita di luar kekuasaan, tiba-tiba modal berharga kita waktu ini kita buang-buang. Malahan sesungguhnya koalisi.
pertemuan antara mbak puan dan mas hb
Ini langsung terkonsolidasi secara nasional, gerakan rakyat, relawan, langsung bisa bekerja secara bersama.
Sama begitu, sehingga kemudian capres kita yang hari ini di posisi nomor 3 itu ya dalam rentang waktu beberapa bulan ke depan ini bisa mengejar ketertinggalan elektabilitasnya dengan dua capres di atasnya. Bang Jansen, tapi saya ingin tanya ya, apakah kemudian Demokrat menjadikan komunikasi dengan PDI Perjuangan ini sebagai daya tawar begitu ke koalisi?
Koalisi Perubahannya Anies Baswedan supaya ayo lebih cepat dong kita umumkan cawapresnya. Kalau
Kelamaan kita bisa buka komunikasi politik dengan yang lain nih, terutama dengan PDI Perjuangan. Ini sebagai daya tawar nggak seperti yang tadi dibilang Mas Burhan? Kalau untuk kami Partai Demokrat, termasuk khususnya kader model saya ini begitu ya, pertemuan antara Mbak Puan dan Mas AHY besok, apa, jangan disederhanakan hanya sekedar bahas soal pilpres, terlalu kecil. Ini ada hal yang lebih besar. Nah, kalau kemudian ada surprise-surprise lain.
Yang akan lahir dari pertemuan itu.
Kita lihatlah. Itu makanya kami.
Mendorong betul nih. Gitu loh. Saya
Termasuk salah satu kader di internal.
Itu yang mendorong ya pertemuan ini.
Kemudian pertemuan itu berlangsung.
Ya, ada banyak hal yang bisa dibicarakan, apalagi.
Kan dua orang ini pemimpin muda kita.
Ke depan itu. Tidak.
Bisa kita hindari, ini adalah dua aktor.
Paling besar hari ini.
Dalam politik Indonesia.
Mbak Puan dan Mas Ahaye ini. Mereka berdua punya
Partai politik, punya pasukan yang lengkap.
Punya mentor yang bagus.
Mantan presiden di negara ini.
Begitu dia. Jadi kita dorong.
Kalau saya itu dia. Itu.
Jadi komunikasi dulu.
Soal kerjasama dan lain-lain.
Pasti kita bicarakan.
Pasca itulah, karena ada tahapan-tahapannya.
Baik, baik. Ini ke Mas Burhan.
Mas Burhan, dua-duanya.
Baik Demokrat dan juga PDI Perjuangan.
Dulu dicairkan. Kalau misalnya mau bicara.
Kerjasama nanti ada tahapan-tahapannya.
Sepertinya nggak mau langsung buru-buru ini.
Penjajakan dulu, mencairkan suasana.
Dulu, tapi saya mau tanya.
Seberapa besar kemudian peluangnya Partai Demokrat?
Bergabung dengan PDI Perjuangan.
Di Pilpres 2024, apakah
Bisa di awal atau berpotensi.
Nanti saja di putaran kedua.
Begini, kalau dari sisi
Koalisi seberapa besar.
Kemungkinan kedua partai ini.
Berjodoh di pelaminan.
Masih ada peluang ke arah sana.
Meskipun tentu tidak besar ya.
Mas Ahy menjadi cawapres.
Mas Ganjar, menurut saya.
Tetapi kalaupun toh misalnya.
Gagal berkoalisi sekalipun.
Di putaran pertama.
Itu secara tidak langsung.
Gesture PDI Perjuangan.
Yang diperlihatkan oleh.
Mas Hasto dan Mbak Puan itu.
Ditangkap oleh basis.
Jadi dan tentu akan memberikan.
Insentif elektoral di putaran kedua.
Bagaimanapun ya, Rifana.
Di putaran kedua itu menentukan.
Suara pendukung Anies Baswedan.
Termasuk suara pendukung.
Pendukung koalisi perubahan.
Kalau misalnya Mas Anies.
Trennya seperti sekarang.
Kalau trennya Mas Anies.
Seperti sekarang kan kemungkinan besar.
Mas Anies gak lolos putaran kedua.
Cuma lagi-lagi terlalu cepat.
Kita mengambil keputusan.
Mas Anies lewat di putaran pertama.
Karena masih ada kurang lebih sekitar
Cuma begini ya.
Mas AHY tidak menjadi cawapres.
Sementara untuk bergabung dengan
Pdi Perjuangan peluang menjadi cawapres.
Mas Ganjar juga kecil.
Tetapi di koalisi pendukung.
Mas Ganjar lebih.
Menawarkan potensi kemenangan.
Dibanding bergabung dengan koalisi Mas Anies.
Ya, umumnya politisi akan mencari.
Yang mana yang peluangnya lebih besar?
Meskipun sama-sama tidak mendapatkan posisi sebagai cawapres.
Itu kan logika rasional saja.
Sama-sama nggak menjadi cawapres.
Tetapi kalau di satu.
Koalisi lebih menawarkan kemenangan.
Secara rasional politisi akan mengarah ke sana.
Nah, tetapi lagi-lagi kan.
Mungkin terlalu buru buru.
Mengambil kesimpulan itu toh masih lama.
Dan jangan lupa.
Masih ada waktu buat Mas Anies untuk rebound.
Meskipun syaratnya memang tidak.
Semata-mata cawapres ini Bang Jansen ya.
Jadi faktor yang menurunkan elektabilitas Mas Anies itu ada dua.
Pertama adalah popularitas.
Awal 2023 sampai sekarang.
Itu rata-rata tingkat.
Jadi itu yang membuat.
Baru punya peluang.
Kalau misalnya Pak Jokowi mengalami penurunan.
Yang kedua ada.
Pak Prabowo lama yang sebelumnya sempat ke Mas Anies.
Seperti Jawa Barat.
Kemudian Sumatera bagian selatan.
Itu udah balik ke Pak Prabowo.
Sekarang Mas Anies.
Cukup kuat atau mempertahankan.
Kemenangan di Sumatera Barat dan Aceh.
Di beberapa wilayah yang sebelumnya dia.
Kembali ke Pak Prabowo ya.
Balik-balik ke Pak Prabowo.
Jadi Mas Anies ditekan melalui dua hal.
Approval ratingnya Pak Jokowi.
Dan suaranya Pak Prabowo yang kembali.
Suara Pak Prabowo yang mulai balik lagi.
Oke, jadi masih jauh untuk bisa melihatnya.
Tapi saya mau singkat saja nih ke Mas Hasto.
Kapan rencana pertemuannya Mbak Puan dengan Mas AHY akan berlangsung?
Di bulan ini atau kira-kira nanti?
Di bulan depan.
jadi baru lalu ya
jadi baru lalu ya
Tadi baru dikomunikasikan.
Tadi saya juga komunikasi dengan Mas Rifki.
Titik temu untuk jadwal.
Mas Ahaye, Mbak Puan.
Mbak Puan, Mas AHY ini sama-sama sibuk.
Sehingga dalam waktu dekat ya diharapkan sudah.
Dicari titik temu terkait dengan waktu pertemuan antara Mbak Puan dan Mas AHY.
Kedua tokoh muda ini ya.
Baik Mbak Puan Maharani ataupun Mas AHY.
Apakah bisa mencairkan?
Kebekuan politik antara PDI Perjuangan dengan Demokrat yang sudah
Terjadi dalam beberapa tahun terakhir karena sekali lagi politik itu sangat dinamis.
Seni berbagai kemungkinan, kita lihat nanti ujungnya ke mana.
Apakah akan tetap bertahan di koalisi ini atau mungkin bisa
Terima kasih sekali tiga orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Ada Sekjen PDI Perjuangan Mas Hasto Kristianto.
Wasekjen Partai Demokrat Jansen Sitindaon, dan Direktur Eksekutif Indikator Politik Mas Burhanuddin Muhtadi.
Sehat selalu, Bapak-bapak.